Sementara itu, teras Cihampelas di Kota Bandung, Jawa Barat akan segera dibenahi.
Sebelumnya tempat ini sempat menjadi destinasi wisatawan, namun kini kondisinya memprihatinkan.
Deretan kios kaki lima kini terlihat kumuh dan kotor.
Selain itu, sejumlah fasilitas lainnya rusak.
Lantai dan anak tangga berlubang tidak terurus.
Pemerintah Kota Bandung berencana memperbaikinya dengan membuat jalur untuk bersepeda.
Tujuannya untuk kembali menarik minat pengunjung agar aktivitas di Skywalk ini kembali menggeliat.
Di teras Cihampelas ini ada sekitar 190 kios pedagang.
Namun sejak pandemi COVID-19 Maret tahun lalu, para pedagang memilih berhenti berjualan di teras Cihampelas dan kembali ke trotoar jalan.
Liputan, CNN Indonesia.